Sebanyak 775 warga binaan di Lapas kelas 2B Cianjur, Jawa Barat turut menjadi korban gempa.
Akibat bangunan lapas rusak dan juga runtuh sehingga tidak layak untuk ditempati.
Saat ini warga binaan pun harus mengevakuasi diri sekaligus mengungsi di posko-posko pengungsian yang disiagakan di area lapangan lapas.
Berdasarkan instruksi dari Menkumham, saat ini secara bertahap warga-warga binaan yang terdampak bencana gempa bumi ini.
Mesti dipindahkan ke rutan maupun juga lapas yang lainnya demi alasan keamanan dan keselamatan warga binaan.
Gempa Cianjur Senin pekan lalu menyebabkan tembok pembatas roboh serta 4 blok bangunan lapas rusak dan retak.
Masih kerap terjadi gempa susulan, mengakibatkan seluruh narapidana dan tahanan.
Mesti mengungsi di lapangan lapas hingga hari ini.
Mereka berada di 10 tenda kecil dan 7 tenda besar untuk bernaung.
Serta dapur umum dan klinik kesehatan bersiaga.
Baik, jadi nanti akan kami inventarisir gitu kan, kami lihat.
Kalau memang kami akan datangkan ahli, baru saja kami dapat telepon dari Sekretaris Direktorat Jenderal.
Yang akan menurunkan timnya melihat bangunan yang ada, apakah masih layak untuk dihuni.
Kalau masih layak untuk dihuni, berarti kita tidak.
Perlu memutasikan warga binaannya.
Tapi kalau memang ada perbaikan-perbaikan, mungkin kita bisa sisir dalam.
Menurut Kalapas kelas 2B Cianjur Tommy Elius, tidak ada warga binaan yang melarikan diri maupun menjadi korban jiwa.
Namun ada 9 warga binaan yang mengalami luka ringan.
Sementara seorang petugas yang mengalami luka sedang sudah ditangani tim medis.
Dan pelayanan semua kita tetap laksanakan, hak-hak mereka semua kita laksanakan dengan baik.
Itu memang penambahan keamanan.
Kita dapat bantuan juga dari Lapas Sukabumi dan Warung Kiara.
Lalu ditambah dengan 10 orang dari teman-teman Batalion Rider.
Lalu bagaimana pola keamanannya? Memang pendekatannya memang lapas ini unik.
Lapas ini lapas pertama di Indonesia yang menerapkan konsep pesantren.
Warganya pun kita sebut santri.
Jadi ketika pasca kejadian, kami langsung melakukan konsep pendekatan yang tetap religius.
Hingga 28 November, tercatat sebanyak 63.229 bangunan rumah dan 622 bangunan infrastruktur rusak akibat gempa, termasuk lapas kelas 2B Cianjur.
Mulai Selasa ini, Direktorat Jenderal Pemasyarakatan Kemenkumham memulai rekonstruksi guna memperbaiki sebagian tembok pembatas lapas dengan permukiman warga yang rusak parah. Clarissa Aradia, Maria Oktober, Cianjur, Jawa Barat.